Jadi Jennifer itu pinter, cerdas? Sangat cerdas, Bu Atem.
Ini saya kasih resep obat. Nanti minta di depan ya sama Bu Iin.
Ya Bu Dokter, terima kasih.
Minum obatnya sebelum makan ya, Pak.
Iya, Bu Dokter, kalau begitu saya permisi.
Yang lebih sederhana.
Mak, kan nikahnya kita di KUA.
Nanti suatu saat.
Kalau Asobri banyak uang.
Biar Dede cantik bisa pakai gaun yang Dede cantik mau.
Kita adain pesta besar besaran.
Mudah-mudahan doanya terkabul ya, A.
Amin ya Allah, amin.
Hari Minggu kita cari cincin.
Yang bener.
A.
ya mak yang bener ya
Makasih banyak ya, A.
Tapi cincinnya yang kecil aja.
Nanti kalau Asobri udah banyak uang.
Baru kita beli yang besar.
ya mak yang bener ya
ya mak yang bener ya

ya mak yang bener ya
ya mak yang bener ya
ya mak yang bener ya
ya mak yang bener ya
m semuanya guna jendela
Sobri. Halo, assalamualaikum. Dede cantik. Maafin Sobri ya.
Asubri nggak diterima jadi pegawai tetap.
Kalau bisa, kita minta tolong supaya Bapak mencek semua penerimaan murid baru di setiap sekolah, Pak.
Iya, Pak, karena kita itu yakin sekali Jennifer itu pindah sekolah di tempat tinggal barunya. Baik.
Bu Dokter, Bu Guru, segera akan saya sampaikan ke Dinas Pendidikan. Pak, saya mohon sekali diupayakan.
Agar anak dan suami saya secepatnya.
Diketemukan, Pak. Mohon, Pak, tolong. Ya, saya akan usahakan ya, Bu ya. Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih, Pak. Ya. Mau sidang TAT.
Ke mana ya? Nggak pernah kelihatan nongkrong lagi. Mungkin lagi meeting atau nunggu info bisnisnya. Bisnis.
Apa? Cuma nunggu transferan aja. Ya itu, bisnis transferan.
Nanti malam Akang ke rumah Entin ya. Akang mau ngirim sesuatu. Sesuatu apa tuh, Kang?
Ada, Tin. Nanti aja ya. Sekarang aku pamit dulu ya, Tin ya. Mau balik ke kantor. Soalnya sekarang aku lagi
Jangan-jangan Centin teh mau dilamar sama Pak Mulyadi nanti malam.
Ah, Kang Tatang, Kang Asep bisa aja.
Pak Mulyadi itu cerai dari istrinya karena istrinya kabur.
Nggak kuat diatur Pak Mulyadi sama ibunya.
Kang Dudung teh tahu dari mana?
Ada deh. Gosip itu sumbernya nggak boleh kasih tahu.
Cukup, nanti dilanjutkan lagi.
Udahan ngajinya opa Ustadz.
Sadaqallahul azim.
Kok cepet bingit belajar ngajinya, Opa Ustadz?
Pak Ustadz sih maunya lama.
Kalau perlu seharian.
Tapi maaf, Opa Ustadz banyak urusan.
Apalagi sekarang sudah mau zuhur.
Pak Ustadz harus.
Siap-siap ke musola.
Tapi kalau opa ustadznya sibuk bingits.
Atau Pak Ustadz.
Aku ganti guru aja.
Aku belajar ngajinya sama Kang Kusoy.
Ya tidak apa-apa.
Mama kamu sakit jantung.
Mamsnya koyang jantungan.
Atau Pak Ustadz.
Kamu tak tahu saja.
Opa Ustadz yang sibuk bingits.
Kalau gitu akunya pulang dulu yuk.
Opa Ustadznya cemungut yuk.
Maaf Pak, permisi.
Ini ada email dari Dinas Pendidikan, Pak.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Silahkan duduk, Pak Idan.
Pak Idan gak apa-apa.
Pak Idan kena sakit mah.
Karena suka terlambat makan?
Sibuk bisnis saya teh.
Makanya jangan bisnisnya aja yang diurusin, Pak Idan.
Makannya juga harus diperhatiin, harus teratur.
Kalau Jennifer bersikap normal.
Pak Idoi jadi membaik.
Idoi teh berusaha untuk memahami Jennifer.
Makanya Idoi membaik.
Tapi kalau sebaliknya,
Jennifer yang memahami Idoi.
Idoi makin memburuk.
Bukan begitu, Bu Guru Yola?
Betul sekali, Pak Aceh.
Makasih, Bu.
Jadi Jennifer itu pinter, cerdas.
Sangat cerdas, Bu Atem.
Ini saya kasih resep obat.
Nanti minta di depan ya sama Bu Iin.
Minum obatnya sebelum makan ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Sampai jumpa.